Pesan kami yang pertama untuk pengguna jalan yang akan masuk lajur kontraflow, yang pertama adalah
Pastikan pada saat masuk ke lajur kontraflow, kondisi badan pengguna jalan dan kendaraan dalam kondisi fit.
Kenapa kami tekankan seperti ini? Karena pengguna jalan pada saat sudah masuk lajur kontraflow.
Ini tidak akan bisa masuk atau menggunakan fasilitas rest area.
Jadi pastikan kalau misalnya pengguna jalan pada saat kondisinya sudah letih atau sudah lelah.
Jangan masuk lajur kontraflow, langsung cari rest area, istirahat di rest area yang kita sediakan.
Lalu yang berikutnya adalah apabila pengguna jalan yang sudah masuk lajur kontraflow mengalami gangguan perjalanan.
Agar menepikan kendaraannya di bahu sebelah kiri.
Bahu sebelah kiri lajur kontraflow atau sebelah kiri kendaraannya atau bahu sebelah kiri.
Nanti pengguna jalan kami himbau, kami minta untuk menghubungi 14.
Bisa mengamankan dan mengevakuasi kendaraan ke lokasi aman.
Saya pesankan juga jangan sekali-sekali pengguna jalan yang masuk kontraflow untuk memutar arah.
Memutar balik kendaraan atau menyeberang ke lajur dengan arah yang berlawanan.
Lalu pesan juga pada saat memasuki lajur kontraflow agar menyalakan lampu kendaraannya.
Termasuk pada kondisi siang hari agar menyalakan lampu kendaraannya.
Lalu yang terakhir adalah jaga kecepatan dan tertib di jalurnya.
Jadi semoga pesan-pesan ini bisa dilakukan oleh pengguna jalan di.
Digunakan pengguna jalan supaya tadi saya sampaikan kita butuh kerjasama dari pengguna jalan.
Untuk bisa menjaga kondisi lalu lintas kita lancar, aman, dan juga nyaman.
April nanti kami mencatat sekitar 296 ribu kendaraan akan kembali bersama-sama.
Ke wilayah Jabotabek melalui 4 gerbang tol tersebut.
Nah, memang dengan adanya lonjakan ini, kami mohon pengguna jalan untuk bisa.
Arus baliknya dengan lebih baik lagi, bisa pulang lebih cepat gitu ya.
Mulai dari hari ini dan besok sebelum nantinya meningkat arus lalu lintas pada hari Minggu dan juga hari Senin.
Atau bagi pengguna jalan yang memiliki kelonggaran waktu.
Kami imbau untuk bisa menggeser perjalanan pada periode 17 sampai dengan 19 April nanti.
Sekaligus memanfaatkan potongan tarif tol 20% untuk perjalanan menerus dari Semarang menuju Jakarta.
Kesiapan untuk arus balik.
Yaitu dengan menambah jumlah petugas dan juga mobile reader di gerbang tol.
Menambah jumlah derek dan juga perambuan untuk lalu lintas.
Terutama pada saat pemberlakuan rekayasa lalu lintas.
Lalu kami juga menambah fasilitas dan juga pelayanan di rest area.
Hingga juga meningkatkan pelayanan dalam bentuk teknologi.
Untuk memastikan informasi lalu lintas terkini tersampaikan oleh masyarakat melalui aplikasi Travoy salah satunya.

Itu di Jalan Tol Jogja Solo dan juga Jalan Tol Jakarta Cikampek 2 Selatan.
Kami imbau pengguna jalan untuk bisa menyiapkan perjalanannya dengan baik.
Untuk memastikan pengemudi dan juga kondisi kendaraan dalam kondisi prima.
Memastikan BBM dan juga saldo uang elektronik dalam kondisi yang cukup untuk perjalanan.
Patuhi rambu-rambu dan arahan petugas di lapangan.

Tidak melakukan euforia sepanjang perjalanan.
Lalu selalu disiplin pada dalam berkendara.
Lalu gunakan waktu dengan bijak dengan tidak berlama-lama di rest area.
Agar bisa bergantian dengan pengguna jalan tol lainnya.
Nah, yang terakhir kami minta masyarakat untuk bisa memantau kondisi lalu lintas terkini gitu.
Termasuk jam-jam atau pemberlakuan rekayasa lalu lintas.
Dan juga media sosial resmi Jasa Marga.
Nah, bersama kita juga telah hadir Direktur Utama Jasa Marga.
Toll Road Operator Bapak Yoga Trianggoro.
Yang akan menjelaskan terkait dengan hal-hal apa saja yang disiapkan oleh Jasa Marga.
Terkait dengan persiapan sarana kontraflow.
Terutama di Jalan Tol Jakarta Cikampek.
Dan juga imbauan kepada para pengendara.